Ya, serangan bom bunuh diri di Mapolrestabes Medan bukanlah serangan pertama yang menyasar personel atau bahkan markas kepolisian di Indonesia.
Berikut peristiwa teror bom dan aksi teror lain yang menyasar Polri yang terjadi dalam 4 tahun terakhir berdasarkan catatan tim CNN Indonesia.
Ledakan bom bunuh diri terjadi di Mapolrestabes Medan seusai apel pada pukul 08.45 Rabu pagi.
Satu orang diduga pelaku bom bunuh diri dilaporkan tewas, sementara enam anggota kepolisian luka-luka.
Pada Senin malam 3 Juni 2019, pelaku meledakan bom bunuh diri di sekitar pos penjagaan polisi di dekat Tugu Kartasura.
Pelaku yang terluka langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat, sementara anggota kepolisian yang tengah berjaga selamat.
Dan yang berikutnya di kerusuhan Makobrimob Depok.
Pada Selasa malam 8 Mei 2018, para napi teroris merusuh di Rutan Mako Brimob Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Para napi menyerang polisi yang sedang melakukan tugas dan juga merebut senjata api.
Total ada 6 orang yang tewas akibat kerusuhan di Makobrimob Depok, 5 orang di antaranya adalah polisi.
Dan bom bunuh diri ini mengakibatkan 4 polisi dan juga 6 warga sipil menjadi korban.

pada selasa malam delapan mei dua ribu delapan belas pelaku yang terluka langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat seorang wanita yang terluka langsung diantaranya adalah polisi
Pelaku menggunakan sepeda motor dan membonceng seorang wanita.
Kemudian serangan di Mapolda Riau yang terjadi sekitar pukul 09.00 16 Mei 2018.
Pelaku yang berjumlah 4 orang datang menaiki mobil.
Seorang polisi tewas dalam peristiwa ini, sedangkan dari pihak terduga teroris ada 4 orang yang tewas.
Selain itu, dua anggota polisi lainnya terluka. Sementara dua jurnalis terluka karena ditabrak mobil terduga teroris.
Dua ledakan bom bunuh diri di Kampung Melayu, Jakarta Timur terjadi di saat yang hampir bersamaan pada Rabu malam 24 Mei 2018.
Ledakan terjadi di sekitar toilet Terminal Kampung Melayu dan halte Transjakarta.
Tiga anggota polisi yang berjaga di sekitar lokasi tewas, sementara dua pelaku bom bunuh diri juga tewas.
Kemudian penusukan terhadap dua anggota Brimob terjadi pada Jumat malam 30 Juni 2017.
Ketika tengah menunaikan sholat Isya di Masjid Falatehan Blok M, Jakarta Selatan.
Pelaku penusukan sempat melarikan diri ke arah Blok M Square setelah melukai korban.
Sebelum akhirnya berhasil dilumpuhkan oleh petugas kepolisian.
Dan tujuh.
dan tujuh orang dinyatakan tewas dalam aksi rentetan

Dari 7 orang itu 5 di antaranya adalah pelaku dan 2 korban tewas.
Lainnya adalah warga negara Kanada dan juga warga negara Indonesia.
Kejadian lainnya masih terkait dengan bom bunuh diri di Solo.
Pelaku menggunakan motor masuk menerobos halaman Mapolresta Solo pada Selasa 5 Juli 2016 pukul 07.45 pagi.
Setelah dihalangi seorang anggota polisi, pelaku balik arah dan langsung meledakkan.
Bom yang dibawanya.